Siapa bilang telur hanya disajikan dengan cara digoreng atau direbus?
Kini banyak kuliner olahan telur yang disajikan dalam menu lezat.
Nah, di Surabaya, olahan telur menjadi andalan sejumlah street food.
Bahkan kuliner telur habis dalam waktu sekitar 3 jam saja.
Seperti di penjual yang satu ini, nasi goreng cumi menjadi menu utamanya.
Tapi supaya semakin nikmat, penjual menambahkan telur dadar.
Telur disajikan dengan istimewa karena ditumis dengan bawang putih dan cumi.
Dulu kan saya jual nasi goreng biasa sama seafood.
Terus lama-lama yang jual nasi goreng itu banyak.
Terus katanya anak-anak, bosen Pak, bosen Pak.
Nah, nasi goreng cumi dengan tambahan telur dadar ini bisa disajikan pedas atau tidak pedas tergantung selera Anda.
Udah jadi, makasih Mas.
Nih kelihatan cumi dan telurnya melimpah.
Tadi di awal udah dikasih telur, saya nambah lagi telur dadar dan
Menjadi yang favorit bagi para pembeli. Saya mau coba dulu sekarang.
Dan kalau dilahap bersamaan, nasi goreng, telur dadar sama cuminya mantap, gurih banget.
Awalnya pada 2004, pemilik nasi goreng ini hanya menyediakan nasi goreng seafood, capcay, dan koloke.
Lantaran pada saat itu.
Jumlah penjual nasi goreng cukup banyak.
Kemudian beberapa pembeli setianya meminta membuat nasi goreng cumi.
Supaya berbeda dari yang lain.
Nah, setelah mencoba membuat dan menjual nasi goreng cumi beberapa kali,
Ternyata cukup digemari oleh pembeli.
Nasi goreng ini buka mulai pukul 6 sore.
Dan seporsi nasi gorengnya dibanderol Rp25.000.
Nah, jika ditambah telur dadar, Anda cukup menambah
Sehingga menjadi Rp28.000.
Tadi aku pesen cumi, nasi goreng cuminya yang porsi separuh satu.
Pakai tambah telur sama yang nggak tambah telur tapi yang full satu.
Cuman yang full memang banyak banget porsi, Mbak.
Nah, kalau yang satu ini ada mie telur orak-arik Pak Jan Barongsai.
Awalnya penjual hanya menyediakan nasi goreng, mie goreng, dan nasi krengsengan.
Karena bosan dengan menu tersebut,
Penjual pun berinovasi dengan membuat mie telur orak arik.
Yang menyerupai omelet.
Cara membuatnya pun cukup mudah.
Mie, daging ayam, aneka bumbu, dan pastinya telur dimasak bersamaan.
Aduk hingga rata dan goreng adonan hingga kering.
Tambahkan aneka sayur, saus, dan kecap.
Setelah itu baru diorak-arik.
Mie telur orak-arik siap disantap.
Ini aja buat mie dipotong-potong, terus kasih telur, kasih ayam, saya kocok.
Terus saya goreng kering, terus saya kasih itu saus kecap. Gitu.
Mie telur orak-arik ini biasanya disajikan dengan nasi.
Selain itu, Anda bisa pilih pedas atau tidak pedas.
Ini dia mie telur orak arik.
Bisa disajikan dengan atau tanpa nasi.
Kalau saya pakai nasi karena lagi lapar.
Ada juga rasa manisnya sedikit.
Dan ini mie gorengnya renyah.
Satu porsi mie telur orak arik dijual Rp13.000.
Nah, jika ditambah telur dadar, harganya menjadi Rp16.000.
Ya, rasanya enak banget di sini.
Jadi mie orak-arik itu saya nggak pernah nyoba yang lain.
Karena pertama kali saya lihatnya di YouTube juga gitu.
Jika ingin mencobanya, Anda bisa mampir ke sekitar Jalan Gubeng Kertajaya, Surabaya.
Warung ini buka mulai pukul 5 sore hingga 12 malam.
Tim Liputan CNN Indonesia.